Mengawali kegiatan dalam kunjungan kerja di Tangerang, Banten, Presiden Joko Widodo mengendarai sepeda motor saat menyambangi Pasar Anyar pada minggu kemarin.
Namun ada pemandangan yang berbeda kali ini, Jokowi tidak mengendarai motor chopper emas yang biasa digunakan, melainkan motor chopper baru berwarna hijau.
Presiden Joko Widodo mulai berkendara dari Jalan Sudirman ke Bonanas, Tangerang, Banten.
Ia menempuh perjalanan sejauh 8,5 km atau sekitar 20 menit sebelum tiba di Pasar Anyar.
Jokowi menggunakan sepeda motor Kawasaki W175 yang telah dimodifikasi khusus oleh bengkel Katros Garas.
Motor berwarna hijau berplat nomor B3450 INA tersebut juga dihiasi simbol bertuliskan Jokowi pada bagian tangki bensinnya.
Diketahui Katros Garage adalah bengkel yang juga memodifikasi motor milik putra sulung Jokowi, Gibran Rakabuming Raka.